Kenapa, bro? Kok bisik-bisik?
Bro, boleh nggak, bro?
lima menit lagi
Terus bilang, bro.
Kalau misalnya nanti cucu berubah pikiran.
Cucu bebas datang ke sini.
Mak inget di Cibarengkok dulu, cuy.
Kalau mau masuk bulan puasa.
Kampung mulai ramai.
Mulai bersih.
satu hari sebelum puasa
Makam.
Satu hari sebelum puasa.
Masjid sudah rapi.
Lingkungan sudah bersih.
Termasuk makam juga sudah bersih.

Iya, Mak. Biasa.

Termasuk masjid sama makam.
Tahu di mana.
Sekarang.
Iya, Mak.
Kalau nanti emak meninggal.
Pasti dimakamkan di Cibodas.
Membersihkan makam emak.
Kalau terlambat membayar.
Mak, ngobrolnya yang lain aja ya.
Kan Cuy pernah bilang nanti dimakamkannya di Ciraos aja.
Pasti setiap mau menjelang puasa banyak orang yang ziarah ke makam emak.
Banyak orang yang ngebersihin makam emak.
Cuy sama Dede pasti akan merawat makam emak.
Kamu gimana sih, cuy?
Kan mak udah bilang, nggak mau dimakamkan di Ciraos.
Nanti makam emak sebelahan sama makamnya Kemet lagi.
Cuy, kamu jangan nyeneng nyenengin emak tentang Dede.
Dede itu nggak bisa diharapkan.
Sekarang aja dia sibuk sendiri.
Apalagi nanti dia sibuk sama Sobri.
Cuy teh bukan nyeneng nyenengin emak.
Tapi kan dari dulu yang ngurusin emak teh Dede.
Cuy lihat Dedeh teh sayang pisan sama emak.
Mak, udah mau maghrib.
Kita masuk yuk.
Ternyata Maeros teh punya pacar.
yang cerdas sebenernya
itu jedi apaan sih
Thank you.
mamah kok kaya ama gue he'dai deyuuh
Kenapa, bro? Kok bisik-bisik?
Ya, pasti bisa lah.
Untuk lihat rumah, bisa nggak, bro?
Oh, mau ketemu Cici.
Biar dapat izin keluar rumah.
Bro Sain teh tahu aja.
Ya, 5 menit lagi saya telepon.
Bener ya bro ya, 5 menit lagi ya bro ya.
Terima kasih banyak, bro. Assalamualaikum.
Sampai sekarang tuh saya masih bingung sama kamu, Dang.
Kenapa sih kamu tidak mau menyekolahkan Debbie sampai tinggi?
Kalau kamu sayang, maka kamu sekolahkan Debbie itu sampai sarjana.
S1, S2, bahkan sampai S3.
Akum surakum denger ya.
Tahu tidak kenapa orang-orang pada korupsi?
Nggak tahu, Kang Dadang.
Siapa yang korupsi itu?
Makanya baca koran.
Kalau bukan orang teh siapa tukang Dadang?
Udah, Doi, jangan lanjutin ya. Udah, stop.
Iya, Kang Dadang.
Kalau kita baca koran atau dengar berita.
Orang-orang yang korupsi itu adalah orang-orang yang sekolahnya tinggi.
Kenapa mereka jadi korupsi?
Karena uang orang tuanya sudah habis untuk menyekolahkan dia.
Ketika mereka kerja, dapat uang gaji, gajinya kecil.
Orang tuanya tidak balik modal.
Makanya jadi koruptor.
Kalau Debbie tidak sekolah tinggi.
Dia akan bersyukur kalau dapat gaji kecil.
Karena biaya sekolahnya juga kecil.
Saya tidak mau menyekolahkan Debbie karena saya sayang sama dia.
Saya tidak mau nanti dia jadi koruptor.
Di dunia masuk penjara, akhirat masuk neraka.
Saya orang tuanya, Kum.
Itu masalah kamu, Dang.
Eh, dengerin ya Dadang Suradang.
Sekolah tinggi itu bukan untuk cari kerja.
Tapi untuk membuka wawasan agar luas.
Kalau kita bekerja lalu mendapatkan upah.
Itu ya cara Allah.
Membuka keran rezeki buat kita.
Berarti itu lebih parah lagi atuh.
Sekolah untuk jadi pengangguran.
Saya makin tidak mau sekolahin Debbie.
Ya bukan begitu maksudnya, Dang.
Sekolah itu tujuannya biar anak kita pinter.
Biar ilmunya tinggi.
Bukan untuk jadi kaya.
Tapi untuk agar bisa membagikan ilmunya kepada banyak orang, Dang.
Wah, kamu lebih gelo lagi kalau begitu.
Kalau semua orang bagi-bagi ilmu.
Ngapain sekolah bayar?
Ayo sekolah gratis.
Nih, orang-orang pintar lagi bagi-bagi ilmu.
Bagi-bagi ilmu di mana tuh, Kang Dadang?
Kita ke sana yuk.
Jangan mau dibohongin orang, Kum.
Kang Dadang yang ngomong.